Berniat menggali septic tank, seorang warga di Sukabumi menemukan sebuah terowongan bawah tanah.
Tim speleologi dan Caving Sukabumi langsung melakukan penggalian dan berusaha untuk mengungkap fakta baru dari bunker bawah tanah itu.
Beberapa sampel tanah dan batu bata dari bunker dibawa untuk diteliti.
Warga Kampung Karamat Kopeng, Kelurahan Karamat, Kecamatan Gunung Puyuh digegerkan dengan penemuan ruang bawah tanah.
Ruang bawah tanah yang berbentuk lorong itu ditemukan warga yang hendak membuat septic tank di belakang rumah. Diberhentikan dulu sehari, besoknya dilanjutin, dibongkar. Heeh. Nah, adalah cairan hitam. Cairan hitam. Cairan hitam, pas sudah ketemu cairan hitam, pas diinjak ngegebros, ada kayak besi kotak ya. Mhm. Mhm. Ah, kayak besi ya, kotak, heeh. Kalau nggak salah lapang dulu sama kayak capa sejarah lah. Dulu hanya oh. Heeh heeh. Jadi dulu sempet ada sekolah polisi juga.
Tim speleologi dan Caving Sukabumi datang untuk mengidentifikasi.
Tim speleologi menduga apa yang ditemukan warga ini merupakan terowongan.
Penggalian pun diteruskan untuk mengetahui dasar dari ruang bawah tanah ini.
Beberapa sampel batu bata dibawa untuk diteliti.
Memang temuan yang ada saat ini sebetulnya ada beberapa struktur dari bangunan Belanda kalau kita duga.
Karena dikuatkan dengan bentukannya, kemudian dari struktur.
Kemudian dari batu bata yang memang terpasang seperti itu.
Ini baru identifikasi awal dari laporan temuan sebetulnya.
Fungsi seperti apa kita pun masih menduga sebetulnya.
Muncul beberapa dugaan tentang apa sebenarnya ruang bawah tanah itu.
Ada yang meyakini sebagai terowongan bawah tanah hingga gudang senjata.
Apalagi sebelumnya daerah itu merupakan asrama sewaktu zaman penjajahan Belanda dahulu.
Ahmad Fikri, Sukabumi.